Fenomena gerhana bulan total langka diprediksi terjadi pada 31 Januari 2018 nanti.
Peristiwa ini terhitung cukup langka lantaran saat gerhana terjadi posisi bulan akan berada dalam konfigurasi supermoon dan juga blue moon secara bersamaan.
Pada 31 Januari mendatang, sebagian penduduk bumi akan menyaksikan fenomena gerhana bulan total langka.
Di mana posisi bulan akan berada dalam konfigurasi supermoon dan blue moon secara bersamaan.
Supermoon terjadi saat posisi bulan berada dalam jarak terdekat dengan bumi.
Sementara blue moon merupakan fenomena bulan purnama yang terjadi dua kali dalam satu bulan kalender Masehi.
Fenomena ini akan berlangsung kurang lebih selama 1 jam 16 menit, mulai dari awal proses gerhana hingga puncaknya.
Gerhana bulan total terjadi saat posisi bumi berada tepat di antara bulan dan matahari.
Pada gerhana kali ini, bulan akan terlihat cukup besar lantaran posisi bulan saat itu berada pada jarak terdekat dengan bumi.
Bulan juga akan tampak berwarna merah kegelapan lantaran posisi bulan berdekatan dengan pusat kerucut bayang-bayang Umbra Bumi.
Gerhana bulan ini akan lebih menarik diamati oleh penduduk Indonesia bagian timur.
Di mana saat terjadinya proses gerhana, posisi bulan sudah cukup tinggi.
Sementara bagi penduduk Indonesia bagian tengah dan barat, gerhana bulan akan tampak saat bulan masih berada di bawah ufuk atau gerhana terjadi saat bulan baru terbit.
Menarik adalah bagi penduduk di kawasan Indonesia Timur karena.
Gerhana akan dimulai saat bulan sudah cukup tinggi.
Nah, berbeda dengan penduduk di kawasan Indonesia bagian barat, contohnya di Jawa Tengah, Jawa Barat, kemudian Sumatera.
Gerhana dimulai saat bulan masih di bawah ufuk atau belum terbit.
Jadi begitu bulan terbit, bulan sudah mengalami gerhana, sudah mengalami gerhana bulannya.
Pusat Observatorium Bosca Bandung berencana akan melakukan penelitian saat gerhana bulan total supermoon dan blue moon terjadi.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.